Radar pelacak tuyul saya mana ya? Main.
Ludruk ini sampean ini. Kita berdua dari tadi di sini kok nggak ke mana-mana, gitu.
Lari terus.
Lari terus.
Mommy. Aduh, aduh, aduh.
Loh, Sakti, kok malah lari toh? Katanya sakti, kok malah takut? Oh.
Saya bukan takut, Bu.
Tapi hanya terkejut sedikit.
Ngeliat hantu takut.
Oh iya. Apa yang kau lakukan?
Tuyul di rumah ini.
Tuyul di sini benar-benar sakti.
Sangat berat sekali, Bu.
Tapi bapak sama ibu jangan khawatir.
Kita mau ditangkapnya.
Mendingan kita putar balik aja yuk.
Nggak usah mampir kemari yuk. Are.
Dikirain sih kita mau masuk dalam botol. Tahu, numpang lewat doang.
Kayaknya ada sesuatu yang aneh deh.
Buat Iping ya.
Tukang karpet Tanah Abang.
Alatnya Denny yang canggih nih.
Bukan, bukan.
Bukan, bukan.
Beda dong.
Radar pelacak tuyul saya yang mana ya?
Main ludruk ini sampean ini.
Kita berdua dari tadi di sini kok nggak ke mana-mana. Gitu.
Lagi.
Udah habis. Ye, enak aja. Sini, sini. Oh, nggak mau. Enggak bisa. Sini.
tunggu bu gawat ini bu
Pak Sakti, ini ada.
Sini, Bu, Pak.
aku itu suatu du
Tuyul lagi ngamuk. Ya ampun, Pak Sakti, lakuin sesuatu dong. Lah kok malah diem aja,
Saya akan bertindak, Bu.
Pak, tapi biayanya tambah lagi.
Ini jatah Iping.
Ya ndak apa-apa deh.
Yang penting tuyul-tuyulnya.
Di rumah ini ada tuyul.
Di rumah ada tuyul, ada tuyul. Nah, ini artinya.
Ini nggak berfungsi.
Darusang.
Hehehe, kita buang aja.
Pede aja.
Gak usah panik, Bos.
Gimana kalau kita bantuin orang pintar itu?
Nah.
diam nih kan
Semuanya beres. Iki Eman dong. Udah, diam mingkem. Yang penting beres.
Terima kasih, Bu.
Tapi inget ya, Pak ya.
Tuyul-tuyulnya harus segera ditangkap.
Ibu sama bapak tenang aja.
Tuyulnya pasti masuk ke dalam botol ini.
Kayaknya aku kenal deh orang itu.
Nggak ada tuyul.
Orang itu kan tukang ojek sering mangkal di sekolah aku.
Kapan sembuhnya bisul?
Padahal udah dikasih koyo yang paling hot.
Masih aja belum sembuh, masih sakit.
Ya pantes aja lah.
Orang bisulnya ada lima.
Kok tahu ada lima?
Tahu lah, Jun.
Ntar kalau udah pecah juga nggak bakal sakit lagi.
Tapi kapan pecahnya, Bos Jun?
Ketawa-ketawa sendiri.
Ngomong sama siapa sih?
Justru Jun lagi sakit nih.
Ada lima lagi.
Tuh bisul kompakan bener.
Obat bisul deh buat Jun.
Sekalian Karaya pengen keluar juga, ya.
Obat manusia bisa buat jin nggak?
Yang jelasnya nggak bisa, Bos Jun.
Ayo pecah biar.
Sweetie Gini memang paling top dah.
Akhirnya aku dikasih pil tambahan.
Ada.
Di depan mata.